Pasca Hari Raya Idul Fitri, ruas jalur utama Pantura Cirebon, Jawa Barat mulai dipadati oleh kendaraan roda 2 dan roda 4.
Banyaknya kendaraan yang melintas membuat kemacetan tidak terhindarkan di tiga titik simpul kemacetan yang salah satunya di kawasan kuliner dan oleh-oleh.
Kemacetan panjang di Simpang Kedawung tak terhindarkan saat kendaraan yang melintas di jalur Pantura Cirebon, Jawa Barat bertemu di perlintasan perbatasan antara kota dan Kabupaten Cirebon.
Hingga Jumat malam, kendaraan arus balik roda 2 dan roda 4 masih terus mengalir deras menuju ke ibu kota Jakarta.
Untuk mengatasi kemacetan, Satlantas Polres Cirebon melakukan rekayasa arus lalu lintas dengan tidak mengaktifkan traffic light atau lampu merah dan memprioritaskan kendaraan pemudik.
Lintas yang melintasi gerbang tol Kalikangkung dari arah Semarang menuju Jakarta terpantau ramai lancar.
Meskipun ada peningkatan jumlah kendaraan, namun terpantau belum ada kepadatan di ruas tol Semarang Batang tersebut.
Puncak arus balik Lebaran 2024 diprediksi akan terjadi pada hari Sabtu hingga Senin atau
13 sampai 15 April 2024.
Untuk mengurai kepadatan arus balik, PT Jasa Marga akan memberlakukan diskon.
Diharapkan para pengguna jalan tol dapat melakukan perjalanan balik tidak pada puncak arus balik.
Sehingga padatan di ruas jalan tol dapat terpecahkan.